Kirimin Papa bunga lili putih. Bunga itu tumbuh di dekat makamnya Kak Dika. Apa Papa udah terima? Cantik kan? Papa tahu nggak itu artinya? Bunga lili putih itu melambangkan kebahagiaan. Pa, semoga Papa bahagia ya. Misal aku mau ngubungin kamu gimana? Sampai sekarang ini kamu belum tahu namaku kan? Lihat aja.
Sampai kapan pun aku juga gak akan ngasih tahu nama aku ke kamu. Ini kan nomor teleponnya Tuan Putri. Bertahun-tahun aku nunggu ditelepon lagi ke nomor ini. Tapi dia nggak
Pernah nelpon. Mikir apaan sih aku? Mana mungkin dia nelpon lagi ke nomor ini? Semuanya kan udah lama berlalu.
Mungkin dia bahkan gak ingat lagi sama aku.
Nama aku aja dia nggak tahu.
Aku juga nggak tahu namanya dia.
Mikir apaan sih gue? Paling tuh cewek juga udah gak pakai nomor ini.
Lagi. Paling nomornya juga udah nggak aktif. Hey, lo tau dari
Mana tempat ini? Dari

Di situ. Oh iya ya, itu gue udah tahu. Thank you ya, lu udah masukin.
Dia lagi ternyata lo megang janji lo. Oh ya, teman kamu.
Bilang nama kamu Baja. Nama yang aneh.
Terus lu ngapain ke sini?
Aku mau pergi jauh.
Jadi aku pikir.
Sebelum aku pergi, sebaiknya aku minta maaf sama kamu atas perbuatan papaku.
Lo mau pergi?
Ke mana?
aku mau pergi ke rumah
Bunga lili putih waktu itu apa artinya?
Itu artinya lo akan mendapatkan kebahagiaan.
Arti yang sangat indah.
Udah sini gue bantuin. Udah gak apa-apa, sini.
Ja, cewek tadi tuh siapa sih?
Tahu, gue juga baru kenal.
Sekarang kebuktikan kalau lo lebih pintar dari gue. Belum puas.
Harusnya dari dulu gue mikir, Ram. Kita nggak bisa jadi sahabat. Kita cuma bisa jadi saingan, Ram.
Gue benci sama lo.
Dika, jangan pergi!
Mimpi itu lagi.
Aku mau pergi jauh.
Jadi aku pikir.
Sebelum aku pergi, sebaiknya aku minta maaf sama kamu atas perbuatan papa.
Kok dia ngomong gitu ya?
maksudnya apa sih
Kalau nanti Non Ratu sudah di Amerika, Non Ratu jangan lupa makan.
Terus obatnya jangan sampai nggak diminum ya, Non.
Tiana.
Halo, ya, Ratu. Ada
Pa. Ya. Aku cuma pengen
Telepon papa untuk yang terakhir kalinya sebelum aku pergi.
Apa nggak sebaiknya kamu telepon nanti saja setelah kamu sampai di New York ya?
Jangan sekarang, Papa lagi sibuk.
Aku kirimin Papa bunga lili putih.
Bunga itu tumbuh di dekat makamnya Kak Dika.
Apa Papa udah terima?
Papa tahu nggak itu artinya?
Bunga lili putih itu melambangkan kebahagiaan.
Semoga Papa bahagia ya.
Pak, bisa berhenti sebentar?
Saya mau ke bandara.
Pak, ada masalah besar, Pak.
Non Ratu menghilang, Pak.
Ada yang nyari tuh.
Apa Ratu datang kemari?
Kemarinan sih sempat datang.
Kalau hari ini?
Apa dia datang?
Seharusnya Ratu pergi ke Amerika hari ini.
Tapi dia menghilang waktu menuju ke bandara.
Kalau kamu tahu, kemungkinan dia pergi ke mana?
Apakah Dika bahagia di sana?
Sebentar lagi juga aku akan bahagia.
Sama kayak Kak Dika.
Lo nggak boleh mati.
Gue gak akan nanya alasan lo kenapa lo mau bunuh diri.
Lo bertahan hidup.
Meskipun lu pikir lu udah gak ada gunanya lagi hidup.
Tapi bertahan hidup tuh jauh lebih baik.
Udah, nggak apa-apa kok.
Semuanya jadi lebih baik kok pasti.
Jangan pernah lagi kamu melakukan hal itu.
Maafin Ratu, Pak.
Dunia ini sangat luas sekali.
Dan kehidupan di dalamnya sangat kejam.
Di rumah yang besar ini hanya tinggal kita berdua.
Kita tidak lagi saling menyakiti.
Gak ada siapa-siapa lagi.
Jadi Papa mohon.
Jangan pernah tinggalin Papa lagi.
Jangan ulangi lagi ya, Nak ya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.